Kalau lowongan yang lain ada?
Ada sih, tapi jadi supir.
Nggak apa-apa, aku bisa nyetir kok.
Oke, kalau begitu kamu langsung lamar aja besok, ya.
Iya. Makasih ya. Makasih ya, Rus.
Jangan repot-repot, Bu.
Saya hanya ingin tahu keadaan anak saya saja.
Ayo, Mah, duduk.
Saya buatkan minum dulu ya.
Tidak usah, Bu.
Saya tidak bisa berlama-lama di sini.
Ibu duduk aja.
Sebelumnya saya minta maaf, Bu.
Atas kelakuan Prasetyo membawa pergi Tati.
Saya sudah berusaha mencegahnya.
Tapi mereka tidak mendengar kata-kata saya.
Terus terang, saya kecewa dengan Prasetyo.
Kenapa dia menuruti kemauan Tati untuk kawin lari dengannya?
Prasetyo itu kan belum kerja.
Belum punya penghasilan tetap.
Tabungan juga nggak ada.
Capek juga nyuci pakaian. Padahal cuma nyuci 3 potong.
Sekarang kontak.
Saya tidak tahu harus mengontak ke mana, Bu. Ibu nggak tahu. Mah, sabar, Mah. Sabar gimana? Kita nggak tahu Tati itu ada di mana.
Mungkin sudah jadi pengemis.
Ibu, cepat katakan, di mana anak saya?
Demi Allah, Bu, saya nggak tahu.
Prasetyo hanya memberitahu akan membawa Tati ke Jakarta.
Iya, alamat jelasnya di mana saya nggak tahu, Bu.
Dari semenjak pergi sampai sekarang, Prasetyo belum menghubungi saya.
Benar-benar keterlaluan anak ibu itu.
Kalau sampai terjadi sesuatu pada Tati, Ibu dan Prasetyo akan menanggung akibatnya.
Sepertinya kedatangan kita sia-sia.
Permisi ya, Bu.
Kamu udah pulang?
Udah ketemu sama Rusman?
Belum, tapi tinggal sedikit kok.
Tadi aku ke rumahnya Pak RT, wilayah bekas rumah kontrakannya Rusman.
Untungnya PRT itu menyimpan alamat yang baru.
Mungkin malam ini aku mau ke rumahnya.
Kenapa harus malam?
Iya, kalau siang Rusman dengan istrinya itu pergi kantor.
Eh, aku bawa makanan buat.
Kebetulan aku tuh emang lapar banget.
Aku belinya cuma satu, takut uangnya nggak cukup.
Oke.
Ras, kok bisa tahu?
Aku mencarinya di tempat kamu yang dulu.
Dapat dari Pak RT.
Silakan duduk ya.
Kamu datang sendiri dari kampung?
Bersama istri aku.
Oh, sudah menikah?
Kok nggak diajak?
Tadinya aku mau ajak.
Cuman kan aku harus mencari dulu rumah kamu.
Untuk makan besok aja aku nggak tahu.
Kamu bisa tolongin aku nggak mencari pekerjaan buat aku di kantor kamu?
Aduh, gimana ya?
Di kantorku lagi.
Nggak terima pegawai baru.
Malah yang ada pemecatan beberapa pegawai lagi.
Kalau di kantor istri kamu gimana?
Kali aja.
Aku nggak tahu.
Sini deh, Mak.
Pras lagi butuh pekerjaan.
Di tempat Mama ada lowongan nggak?
Tempat kerjaku kan butik, Pa.
Jadi nggak terima pegawai laki-laki.
Dia bisa menjahit.
Kamu bisa jahit?
Mah, kalau lowongan yang lain.
Ada sih, tapi jadi supir.
Oke, kalau begitu kamu langsung lamar aja besok, ya.
Dengan Bu Ira?
Saya Prasetyo yang mau melamar kerja. Ini data-data saya, Bu.
Sudah berpengalaman jadi sopir?
Resminya sih belum.
Kebetulan saya memang lagi cari supir pribadi.
Tapi karena kamu belum berpengalaman,
Kita tes dulu selama satu minggu.
Kalau cocok, kamu jadi sopir pribadi saya. Gimana?
Baik, Bu. Itu juga nggak apa-apa kok.
Yaudah kalau gitu antar saya ke klien ya.
Iya, belum siap.
Saya udah siap kok, Bu.
terima kasih bu
Aku sudah menduga, pasti kamu langsung kerja. Iya. Ibu Ira sangat puas.
Sepertinya aku akan diangkat sebagai pegawai tetapnya.
Syukurlah, berarti sekarang kita nggak kelaparan lagi. Dan aku semakin mantap hidup bersama kamu.
Aku juga. Kita akan hidup bersama-sama selamanya. Karena Tuhan merestui hubungan kita.
Aku lapar banget.
Ada. Tadi aku beli di warteg.
Untung teman kamu kasih uang. Jadi kita nggak kelaparan. Yuk, makan.
jadi kita enggak kelaparan
Jadi kamu kawin lari sama istrimu itu?
Iya. Orang tuanya tidak setuju kami.